Ya, ngomong-ngomong soal lomba, banyak sekali cara menyambut Piala Dunia 2018.
Salah satunya dengan merias kampung dengan ornamen khas sepak bola dan mengadakan sejumlah perlombaan.
Seperti apa serunya Kampung Piala Dunia di Komplek Mutiara Sentul Bogor? Berikut liputannya.
Demam Piala Dunia 2018 mulai terasa, khususnya di Kompleks Mutiara Sentul, Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Warga kompleks menyulap kampung mereka dengan ornamen khas Piala Dunia.
Bahkan warga sempat menyelenggarakan event khusus seperti lomba fun futsal, fast dribble, juggling, dan juga blind goal.
Antusiasme warga begitu terlihat dan sejak pagi sekitar 400 warga kompleks telah memenuhi lokasi acara.
Ya, tidak hanya perlombaan, ibu-ibu setempat dilibatkan untuk mendirikan stand bazar.
Dan kompleks ini menargetkan untuk menang dalam lomba mendekorasi kampung.
Ala Piala Dunia yang digelar Transmedia. Sebenarnya konsep kampung
Piala Dunia TV. Jadi ada aktivitas sama lomba menghias. Nah, kita butuh waktu 4 hari untuk bisa apa namanya untuk bisa menyelesaikan.
Ini semua. Jadi sebenarnya target kita selain kita pengen rukun, damai, kayak saudara ya, kita pengen menang.